Realisasi anggaran yang mencapai target tahun lalu menjadi kebanggaan pemerintah saat ini.
Kementerian Keuangan menyebut capaian APBN 2018 sangat baik di tengah kondisi ekonomi global saat ini.
Dalam acara Rakornas Pelaksanaan Anggaran Kementerian Lembaga,
Ini merupakan kerja keras dari lingkungan ekonomi yang berat.
Menurut Sri Mulyani, pencapaian ini adalah modal yang baik untuk menjalankan anggaran 2022.
Diharapkan tahun ini anggaran bisa dikelola dengan baik untuk mendorong investasi dan daya saing.
Penjelasan ini tidak lepas dari sorotan berbagai pihak terhadap APBN jelang Pilpres.